Burnout syndrome menurut WHO adalah stres kronis yang disebabkan tekanan pekerjaan yang ditandai dengan kelelahan fisik dan emosi serta berakibat pada penurunan semangat dan minat kerja.
Untuk dokter umum, itu memang ada tiga gejala burnout yang menonjol, yaitu kelihatan emosi, kehilangan empati, dan rasa percaya diri.
Sementara tenaga kesehatan yang menangani COVID itu ada dua gejala burnout yang menonjol, keletihan emosi dan kehilangan empati.
Fenomena burnout atau keletihan mental dalam penanganan COVID-19 juga dialami oleh relawan tenaga kesehatan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Salah satunya Fadlan Muhammad Yusuf.
Fadlan mengatakan penggunaan alat pelindung diri seperti hazmat lebih dari 4 jam membuat lelah secara fisik dan mental.
Ketua Satuan Tugas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia Zubairi Djoerban mengatakan pentingnya dukungan psikososial atau perhatian.
Serta penghargaan terhadap kinerja para tenaga kesehatan.
Tapi masalah perhatiannya amat sangat diperlukan oleh orang yang burnout itu.
Kemudian ya kalau perlu ya dukungan psikososial yang dari profesional.
Sementara itu, 13 perawat yang bekerja di ruang karantina COVID-19 Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat di Mamuju.
Minggu siang, kebingungan karena diminta keluar hotel yang selama ini mereka tempati sejak 5 bulan bertugas di ruang karantina COVID-19.
Pihak hotel mengaku mendapat perintah dari manajemen rumah sakit.
Perawat ini diberhentikan dari tugasnya dengan alasan akan di-rolling.
Selain diberhentikan, ke-13 perawat ini juga belum mendapat insentif selama 3 bulan dari 5 bulan bertugas sebagai tenaga medis khusus COVID-19.
Hanya Dokter Indah.
Direktur rumah sakit, kita di rolling.
Tapi entahlah apakah di rolling setelah itu kami masuk lagi atau kami betul-betul diberhentikan.
Direktur Rumah Sakit Regional Sulbar membantah melakukan pemberhentian.
Menurutnya, rolling dilakukan untuk menjaga imunitas tubuh para perawat setelah berbulan-bulan bergelut di ruang karantina COVID-19.
Sementara terkait gaji yang belum dibayarkan, diakui masih dalam proses manajemen rumah sakit.
Jadi itu bukan pemberhentian.
Itu.
Istilahnya rolling ya.
Jadi memang ini tidak tiba-tiba ya.
Karena memang itu idealnya setiap bulan.
Kenapa seperti itu?
Karena untuk tetap menjaga imunitas daripada para tenaga kesehatan.
Gaji ini untuk gaji bulan 6 sementara berproses untuk LPJ-nya.
Kemudian untuk gaji bulan 7, bulan 8 itu juga.
Sementara kita dorong.
BTT tahap 3.
Rencananya para perawat ini akan menyewa kos-kosan sebagai tempat tinggal sementara.
Mereka berharap insentif mereka bisa segera dibayarkan sebagai biaya untuk pulang kampung.
Tim Liputan, CNN Indonesia.